Tanyakan yang mengundang, jangan saya.
Tapi yang jelas, presiden dan wakil presiden tidak diundang.
Kenapa? Karena beliau sudah sangat sibuk dan menyibukkan diri.
Pak, kemarin Bapak nggak diundang ke Rakernas PDIP, bagaimana Pak?
Ditanyakan yang mengundang, jangan saya.
Pak, tapi kemarin sempat akrab bertemu dengan Bu Puan di KTT BWF, Pak. Apa ada momen rekonsiliasi?
Sudah lama sekali saya akrab dan baik dengan Mbak Puan.
Ya semeringah dong, masa nggak boleh semeringah.
Makasih ya. Ada kenangan ketemu dengan Bu Mega. Hmm? Makasih.
Yang diobrolkan ya masalah air, namanya di World.
Terforum. Ada pembahasan bertemu dengan Bu Mega nggak, Pak? Saat
Soal Mas Bobi masuk Gerindra bagaimana tanggapannya, Pak? Mas
Apa ada?
Karena sudah menjadi orang tua, sudah dewasa, tanggung jawabnya, kemandiriannya ada di dia.
Jadi tanyakan langsung ke yang bersangkutan. Ya. Terima kasih, Pak. Orang tua.
Digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas.